Dari puluhan anggota pasukan pengibar bendera pusaka,
Ada tiga posisi yang biasanya mendapat sorotan lebih.
Posisi inilah garda terdepan dalam mengibarkan bendera pusaka Indonesia.
Salah satunya, sang pembawa baki bendera pusaka.
Posisi pembawa baki diperkenalkan pertama kali saat upacara kemerdekaan Indonesia yang kedua.
Kursi tersebut bisa dibilang panas dan jadi impian.
Karena biasanya diisi oleh siswi yang dianggap paling menonjol dalam timnya.
Dan saya mendapat kesempatan untuk berbincang bersama pembawa baki bendera pusaka pada
Rubiati atau yang akrab disapa Oma Ruby.
Boleh cerita sedikit, Oma, gimana sih pengalaman?
Tuh, aku akan di depan istana tuh lagi pas 17-an ya.
Terus banyak kan anak-anak sekolah di jalanan gitu.
Aku juga di jalan.
Itu terus ditunjuk sama Bung Karno.
Oh gitu. Oma sekolah di mana dulu?
Itu langsung ditunjuk sama Bung Karno.
Langsung ditunjuk.
Ya, kamu pengerek bendera gitu. Gitu.
Oma, boleh ceritain gimana kesan pesannya jadi pembawa baki gitu saat ketemu Bung Karno?
Bangga dong, karena Soekarno kan presiden pertama.
Jadi sukar-sukarnya Soekarno.
Terus itu aku seangkatan sama itu.
Yang orang Jepang itu istrinya Bung Karno, Ratna Sari Dewi.
ratna sari dewi sempat ketemu
Seangkatan, seumur.
Terus pas lagi ketemu sempet jadi abis dari Pembobakin ini sempat ngobrol nggak?
Iya, kan ada itu acaranya malam di istana.
Boleh ceritain Oma obrolan apa sih yang ada saat itu?
Ya kan biasa lah anak-anak muda mah ya ngobrol di mana-mana.
Berapa berapa kakaknya, berapa adiknya gitu.
Aku juga heran kenapa dipilih ya sama Bung Karno.
Nggak tahu tuh, mungkin mirip Ratnasari Dewi kali.
Upacara detik-detik proklamasi.
Sebagai salah satu pembawa baki legendaris.
Oma Ruby masih mendapat undangan perayaan kemerdekaan Indonesia di Istana Negara.
Sampai masa pemerintahan Presiden Megawati Soekarno Putri.
Ia bahkan sering diminta menyanyi di hadapan tamu undangan.
Oma, kalau misalnya boleh berpesan nih sama anak-anak muda.
Terutama mereka yang jadi paskibra, paskibraka gitu-gitu.
Oma ada apa ya, kata-kata semangat gitu, kata-kata penyemangat nggak?
Ya kan kita kan bangsa Indonesia, jadi harus selalu memperingati 17 Agustus itu.
Aku suka apal semua lagu-lagunya.
Agustus tahun 4.
Itulah kemerdekaan kita.
Hari Merdeka, Nusa dan Bangsa.
Hari lahirnya bangsa Indonesia.
Merdeka, sekali merdeka, tetap merdeka.
Bagi Omarubi, menjadi salah satu Paskibraka adalah kebanggaan yang akan ia bawa sampai nanti. Dulu kan biasanya begitu.
Saat itu ia diajarkan untuk tetap mengangkat tegak kepalanya dalam situasi sulit seperti apa pun. Apa? Dari Jawa itu Toto Sudiro. Itu Sudiro.
Dan ia harap nilai-nilai itu dapat selalu turun dalam generasi muda Indonesia saat ini.
Fani Imaniar, Jakarta.